Dari awal tuh udah ngasih tahu kalau sunat tuh harus.
Itu satu situs yang akan memberitahu semuanya.
Kami yakinkan apa yang kemarin terjadi dalam kasus Sambo itu.
Maka pemerintah juga kehilangan potensi devisa.
Sama seperti yang Saskia sampaikan tadi, enaknya di Melbourne sih salah satu yang membantu adaptasi ya.
Peradangan ini yang masih bisa terjadi selama beberapa saat pasca sembuh.